Terus saya sendiri di pasar.
Kita harus nyari anggota baru.
Saya harus menghadap Bang Edi dulu.
Kemarin dia ngancam.
Kalau gagal, saya bakal senasib seperti Reno.
Yang dimaksud Bang Edi cuma kamu aja kan?
Kita tinggal nunggu Ajun.
Kalau dikumpul-kumpul dari hasil jualan kicimpring.
Dipotong biaya produksi.
Upah yang kerja.
Termasuk bagian kita.
Dikurangi ongkos ini itu, biaya ini itu.
Berapa lama kita punya uang 2 M koma sekian?
Minta sumbangan dari masyarakat.
Justru itu yang jadi masalah.
Rata-rata ekonominya menengah ke bawah.
Kamu bisa bantuin saya mikir.
Saya mau nerusin mikirnya di rumah.
Mau nerusin mikir di rumah.
Maju satu persatu.
jangan kultur temenku sendirian dungu
kamu masih perut di sini
Warung Biayah mana?
Ada di sebelah kiri.
Tony, Otang, Denny.
Sama yang lain?
Sambil nunggu seorang lagi.
Kita ini komandan sama wakil komandan yang udah nggak punya pasukan.
Kita salah rekrut.
Anak buah kita semuanya pengecut.
Sekarang kita tinggal berdua.
Kamu sendiri di sini.
Terus saya sendiri di pasar.
Kita harus nyari anggota baru.
Saya harus menghadap Bang Edi dulu.
Kemarin dia ngancam.
Saya bakal senasib seperti Reno.
yang dimaksud bang edi
Kita tinggal nunggu Ajun.
Dia udah bilang iya.
Kita bakal diserang lagi nggak?

Jangan sampai Ajun tiga kali jadi korban.
jangan sampai ajun tiga kali jadi korban
Kenapa saya ditempeleng?
Kamu ngeliatin aku terus senyum-senyum.
Memang ada larangannya?
Memang enggak, tapi kamu bikin aku risih tahu.
Makanya jadi orang tuh biasa aja.
Sih?
Datang kembali.
selamat datang kembali
Ada yang nampar saya di angkot.
Ada yang nampar Ajun di angkot.
Siapa yang berani nampar kamu?
Kamu ditampar perempuan?
Pasti kamu kurang ajar.
Enggak, saya cuma liatin aja.
Terus kamu ditampar.
Ini pelajaran buat kamu.
Perempuan cantik itu gak suka kalau diliatin.
Apalagi disenyumin lelaki ganteng kayak kamu.
Masih ada yang kita tunggu?
Yang mau ikut kerja?
Bosnya bukan kamu.
Di atas langit masih ada langit.
Di atas bos masih ada bos.
Apa kabar, Jun?
Apa yang gak baik?
Yang diserang bukan cuma pasar, jalanan juga.
Tukang parkir pasar bawa orang lain.
Yang dia bawa cuma satu orang.
Kalian berapa orang?
Kita sudah berusaha melawan.
Tapi Oman aja yang badannya paling gede.
Terus yang lain kabur.
Orang itu seperti apa?
Cuma muka sama badannya nggak hijau.